Semangat banget ternyata ya.
Sis dan bro, teteh, akang yang saya cintai.
Kedua, kenapa saya milih PSI?
Di.
Di forum yang terhormat ini saya ingin menyampaikan.
Saya jatuh cinta pada PSI.
Partai dengan idealisme dan integritas yang kokoh.
Dan konsisten dalam perjuangan anak muda.
Partai ini surplus gagasan yang genuine dan brilian.
Hanya saja butuh energi yang berkali-kali lipat.
Lebih besar agar energinya itu tidak hanya menggema di kota-kota.
Tapi juga sampai ke pelosok desa.
Insya Allah saya siap memimpin konsolidasi PSI ke seluruh Nusantara.
Jalan yang saya pilih itu nggak mudah.
Tapi inilah jalan yang saya pilih.
Jalan yang saya percaya akan membawa kita ke masa depan yang lebih baik.
Kemarin di media sosial ketika saya menerima friendship card ya KTA PSI, banyak yang ngeledek.
Kaesang kok masuk partai kecil.
Kenapa nggak masuk ke partai besar aja yang udah ada di DPR?
Saya justru masuk PSI karena partai ini masih kecil.
Saya tertarik gabung PSI karena PSI belum ada di DPR.
Dan saya ingin berjuang bersama kawan-kawan semua di sini.